Majelis Hakim yang dipimpin Denny Lumbantobing dalam sidang putusan di Pengadilan Negeri Kota Makassar Rabu sore
Menjatuhkan vonis denda sebesar 1 miliar rupiah.
Vonis itu dijatuhkan terhadap Korporasi Travel Haji dan Umroh PT Amanah Bersama Umat atau Abu Tours.
Terdakwa yang diwakili kuasa Muhammad Hamzah Mamba atau Abu Hamzah.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana pencucian uang secara bersama-sama.
Sesuai pasal 3 Junto pasal 6 nomor 8 tahun 2010.
Jika terdakwa tidak membayar pidana denda tersebut,
Maka akan diganti dengan aset yang sama nilainya dengan denda tersebut.
Atau dengan pidana kurungan selama 1 tahun.
Selain itu, majelis hakim juga menyatakan seluruh barang bukti yang disita.
Dikembalikan ke jemaah melalui kurator.
Vonis berupa denda ini disayangkan perwakilan jemaah.
Karena mempengaruhi sisa aset yang rencananya dibagikan kepada para korban.
Tapi terus terang saya pribadi bersama dengan Agan Fitra tidak ikhlas menerimanya.
Karena di sisi lain tetap kami agen mitra yang dirugikan.
Karena kalau dipikir asetnya Ambutur hanya berapa miliar.
Dipikir juga kita jemaah 9 dari sekian puluh ribu jemaah.
Yang mau dibagi sekian, itu hanya berapa yang kami bagikan ke jemaah kami.
Motors ini sudah pailit.
Kalau sudah pailit bagaimana kemudian diputus dengan denda?
Ini kan masuk akal, 1 miliar.
Lagi. Terus nanti ada perampasan terhadap harta apa hilang.
Bagaimana dengan putusan yang sudah inkrah kepailitan?
Ini udah nggak masuk akal putusan ini.
Tapi ya sudah, itu sudah diputuskan oleh majelis.
Satu minggu kami akan menentukan apakah kita banding atau tidak.
Gugatan terhadap korporasi atas dugaan pencucian uang baru pertama kalinya.
Terjadi di Pengadilan Negeri Makassar.
Perhitungan terakhir kurator yang telah dibentuk.
Aset Abu Tours diperkirakan sekitar 200 miliar.
Yang rencananya akan dibagikan kepada lebih dari 96 ribu jemaah.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.